Berikutnya, Al-Quran dari daun lontar menjadi kitab suci yang langka.
Al-Quran ini sebulan sekali dibaca sekaligus dirawat juga oleh santri dan juga takmir Masjid Nurussalam di Jalan Bogorami Makam, Surabaya, Jawa Timur.
Pada bulan suci Ramadan ini, santri bergiliran membaca Al-Quran yang diperkirakan dibuat pada zaman para wali itu.
Sebuah Al-Quran yang terbuat dari daun lontar masih tersimpan dengan baik di Masjid Nurul Salam di Jalan Bokorami, Makam, Surabaya.
Al-Quran yang ditulis tangan di atas lembaran daun lontar itu diduga dibuat pada zaman para wali dan sudah sangat jarang ditemui.
Al-Quran dengan ukuran tinggi sekitar 50 cm, lebar 40 cm, dan ketebalan hingga 10 cm ini sebulan sekali dibaca oleh santri.
Al-Quran yang ditulis tangan di atas ribuan daun lontar tersebut memiliki sampul hitam dari pelepah daun lontar.
Untuk menjaga kondisi Al-Quran kuno itu, takmir masjid hanya membuka dan membacanya sebulan sekali.
Hal ini dilakukan sekaligus untuk merawatnya.
Hingga kini belum ada yang berhasil membaca Al-Quran daun lontar ini sampai khatam.
Alasannya, tulisan tangan dengan tinta di atas daun lontar nyaris pudar dimakan usia hingga sulit dibaca.
Karena Al-Quran ini sudah usianya sudah lama, sudah tua, kita menjaga supaya tidak rusak.
Dan kami dari pihak takmir masjid.
Ini membacanya hanya satu bulan sekali.
Kini Al-Quran daun lontar yang terbungkus kain abu-abu itu masih tersimpan rapi di salah satu sudut ruangan Masjid Nurul Salam.